Ya, untuk memudahkan masyarakat membayar pajak kendaraan bermotor,
Pemerintah terus berinovasi.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat misalnya.
Membuat layanan Samsat dengan menggunakan sepeda motor dan gendongan.
Dengan berbagai inovasi pembayaran pajak kendaraan bermotor,
Kini bisa dilakukan dengan mudah.
Salah satu inovasi tersebut ialah Samdong atau Samsat Gendong.
Meskipun memiliki fungsi yang sama dengan Samsat lainnya,
Samdong memiliki sistem dan peralatan yang lebih praktis.
Dengan menggunakan sepeda motor serta gendongan,
Samdong ditujukan untuk menjangkau daerah di pinggiran kota.
Di dalam tas gendongan sudah berisi peralatan untuk pembayaran pajak.
Seperti printer, komputer, dan modem.
Petugas tinggal memasang di meja dan menyambungkan dengan listrik.
Cukup membawa KTP dan juga STNK.
Anda bisa melakukan perpanjangan pajak kendaraan bermotor 1 tahun.
dan anda tidak perlu memiliki perlindungan
Bisa selesai di bawah 5 menit.
Di Bandung, Samdong rutin dilakukan seminggu sekali selama 3 hari.
Lokasinya berganti setiap minggu di setiap kecamatan di Bandung.
Masyarakat pun mengaku terbantu dengan adanya layanan Samdong.
Bagus ya, memudahkan terutama buat ibu-ibu gitu yang nggak harus ke Samsatnya.
Jadi bisa langsung ke sini.
Tahu dari mana informasinya ini?
Saya dari grup di.
Oh, di.
Ya, lebih mempermudah ya.
Lagian kebetulan saya juga tadi nggak sengaja ke sini kan.
Pas kebetulan ada ini, ya alhamdulillah jadi langsung mampir.
Biasanya di Samsat biasa lebih lama nggak? Lebih lama.
Kadang kita kan ngantri nomor antrian.
Belum nunggu ininya lebih.
Dengan di sini alhamdulillah lebih cepat, lebih praktis lagian.
Layanan Samdong sudah dimulai sejak 2015.
Dan telah beroperasi di seluruh kota di Jawa Barat.
Jadi Samsat Kendong ini adalah untuk menjawab tuntutan masyarakat.
Jadi masyarakat dalam rangka pelayanan prima kepada masyarakat.
Kita dari Samsat Bandung Timur, bahkan untuk Samsat seluruh Jawa Barat.
Berupaya untuk melakukan pelayanan terbaik bagi masyarakat.
Nah, intinya bahwa Samsat Gendong ini diarahkan kepada daerah-daerah.
Yang sulit dijangkau oleh Samsat keliling.
Karena kalau Samsat keliling itu kan menggunakan mobil.
Nah, kita ke daerah-daerah yang
Pinggiran ini dilakukan pelayanan oleh Samsat Gendong ini.
Selain Samdong, berbagai cara juga dilakukan untuk memudahkan masyarakat membayar pajak kendaraan.
Seperti Samsat Drive-Thru dan operasi terpadu kendaraan bermotor.
Franky Wijaya, Bandung.